Saya minta maaf kemarin waktu grand opening nggak bisa datang sama Andin.
eh duduk yuk duduk dulu
Yuk. Terima kasih, Mas.
Kan kemarin liburannya nggak jadi.
Masih sempet kan nih buat nyobain?
Surat yang Randy kasih ke aku itu asli atau tidak.
Mana surat itu?
Semalam perasaan taruh di sini.
Kamu pasti lagi cari hasil tes DNA Rena dan Roy ya?
Aku buang semalam.
Gue gak akan biarin Nino terus-terusan ngurusin soal Reina.
Karena ini berbahaya buat gue.
gue harus amankan hasil tes dna ini

Ya ampun, kamu tuh mau ke mana sih buru-buru? Hah?
Nanti aku jelasin ma.
Ada apa sih kok Nino buru-buru?
Jadi penasaran nih.
Kok nggak ada sih?
Ma, sampah semalam mana?
Kok gak ada?
Nino tadi pagi-pagi udah diambil sama tukang sampah.
Sebenarnya ada apa sih ini?
Kalau hasil tes itu hilang.
Gimana caranya aku membuktikan?
Kalau hasil itu benar benar asli atau tidak.
Ini ada apa sebenarnya?
Kamu pagi-pagi udah panik nyari sampah.
Ada barang aku sepertinya yang kebuang, mah.
Tapi gak apa-apa deh, Pak.
Sampah semalam sudah diambil sama truk sampah.
Sekarang bukti DNA itu udah hilang.
Aku ngeliat kamu mikirin tes DNA itu dari malam ya.
Kamu gak bisa tidur.
Aku tuh heran deh sama kamu.
Kamu tuh mikirin apa lagi sih?
Capek tau gak ngeliatnya?
Baru aja kemarin kamu udah janji sama aku untuk lebih baik lagi.
Untuk perhatiin rumah tangga kita.
Sekarang kamu lihat sendiri kan?
Gak cuma aku aja yang selama ini minta maaf sama kamu.
Kamu gak pernah peduli.
Capek tau gak?
Ngapain sih kamu ngurusin masa lalu kamu yang udah jelas-jelas sia-sia?
ya aku paham
Kamu pilih tempatnya bebas di mana.
Tapi jangan jauh-jauh.
Deket-deket aja yang simple ya.
Keperluan aku udah.
Keperluan Mas Al udah.
Kayaknya udah semua deh.
Gak ada yang ketinggalan sih kayaknya.
Aku udah sehat.
Hari ini aku juga sama Mas Al.
Waktu itu kan kita mau liburan.
Tapi kan ketunda kan.
Karena aku kena musibah.
Kamu mau liburan?
Kamu bener udah sehat.
Udah bisa jalan-jalan?
Udah kok, Pa.
Nah, terus kerjaan kamu gimana?
Untuk masa kerjaan.
Sebenarnya pas aku sakit waktu itu.
Mas Al itu udah.
Kasih surat ke kampus aku.
Dan aku dapat izinnya tuh 10 hari.
Karena aku bosen.
Makanya Mas Al ngajakin aku liburan deh.
Yang penting kamu bahagia.
Karena kebahagiaan kamu.
Adalah kebahagiaan papa juga.
Dari awal pembukaan.
Papa ada di sana?
Atau kan nanti aku mampir ke sana deh, Pa.
Ini papa lagi siap-siap.
Lagi nunggu mama dandan.
Papa share loc biar kamu gak nyasar.
Kamu sama Al juga?
Ya udah, Papa tunggu ya, sayang, ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kita mau bilang sesuatu.
Kalau hari ini.
Kita mau pergi liburan.
Mama seneng kalau kalian bisa liburan bareng.
tapi gak jauh lagi ya
Kok deket-deket aja ya.
Paling kalau nggak Bogor, Puncak, ya Bandung.
Tumben banget nih lo.
Ya, deket-deket juga gak apa-apa, no.
Yang penting suasananya tenang.
Jadi kalian bisa ada kesempatan berdua.
Untuk saling sharing ya.
Yang penting suasana hati kalian.
Ya kan, Mama setuju aja.
Makasih ya udah ngajak aku jalan.
Aku rapihin koper sekaligus juga naruh di mobil ya.
Mama mau ngomong sebentar sama kamu.
Di ruang tengah aja.
Bentar ya.
kita duduk dulu ya
Terus terang ya.
Udah sangat kecewa sama kamu.
Bahkan mama juga kaget.
Ternyata Nino itu.
Aku.

ya aku paham kok ma
Ma.
Sebaiknya setelah ini.
Kamu bener-bener manfaatin kesempatan kedua.

Keluarga kamu sebaik-baiknya sama Nino.
Mama gak ikhlas.
Mama dengerin aku ya, Ma.
Aku janji akan berusaha jadi istri yang lebih baik lagi buat Nino.
Aku akan berusaha jadi menantu yang terbaik buat mama sama papa juga.
Udah kasih aku kesempatan.
Ya udah, kamu siap-siap.
Kalian kan mau pergi.
Biar nanti kalau piring-piring sama makanan nanti mama yang beresin semua ya.
Ya udah, aku siap-siap ya, Ma.
Rafael nih. Antingnya udah dikasih ke.
Andin atau belum? Oh iya, hampir lupa. Pagi, Pak. Pagi. Sebelum
Ngejar, handphone harus gue.
Silent. Apaan sih?
Nggak diangkat-angkat. Sok sibuk banget.
Nih orang ya. Ngeselin. Nino ngapain nelfon? Ya sayang. Kamu masih lama?
Apa ada barang yang ketinggalan?
Kamu masih lama?
Apa ada barang yang ketinggalan?
Kalau nggak ada buruan.
Kan sebelum berangkat kita harus mampir ke rumah sakit dulu ngecek kaki kamu.
Ini bentar lagi aku keluar ya.
Aku dandan sebentar dulu.
Ya udah, aku tunggu di mobil ya.
Selama perjalanan di mobil sama Nino nanti.
Gue gak bisa deh nelfon Kak Rafael.
Nanti Nino malah curiga.
Tapi gue juga penasaran soal anting itu.
Aduh, bikin mood gue rusak aja sih.
Ini setengah jahe.
Setengah lempuyang.
Itu udah semua pan?
Ya terus direbus.
Dimasukin ke gelas gitu.
Mak, makasih ya.
Bikin apa tuh?
Bikin jus kok gak di blender?
Ini bukan jus.
Ini tuh minuman spesial racikan Betawi ala Pok Nurlela.
Minuman buat Pak Bos.
Biar Pak Bos kuat, keker, semangat.
Kan?
Iya.
wow go susah gini

Saring dulu ya. Iya udah, mau dibantuin nggak?
Yang ini ya. Iya.
Papa.
Andin di kamar mah lagi beres-beres baju.
Kamu udah sarapan belum?
Mau berangkat sekolah habis ini ya?
Selamat liburan ya, Pa.
Makasih ya sayang ya.
Kalau aku kangen, boleh telepon papa kan?
Masa anak papa yang cantik mau telepon papanya nggak boleh.
Pasti boleh dong.
Al, selamat liburan ya.
Jadikan momen ini momen yang precious.
Paling berharga buat kalian berdua ya.
Kalaupun nanti di sana terjadi sesuatu.
Atau misalnya terjadi salah paham.
Kamu sebagai suami harus take in charge.
Pegang kendali atas situasi apa pun ya.
Dan mama kepingin kalian pulang.
Jangan bawa masalah baru ya.
Mama ingin kalian pulang membawa bahagia.
Yang telah kalian siapkan untuk kami di rumah.
Makasih sarannya, Ma.
Mama juga harus have fun di sini ya. Pasti.
Mama pasti have fun sama Rena.
Udah mau jalan?
Koper mana?
Udah dibawa sama Mas Al ke mobil.
Oh gitu. Jadi nggak buat tentengan dong?
Resep dari emak gue.
Ntar suruh Pak Bos minum.
Ngapain? Buat apa?
Udah terima aja.
Udah terima aja sih.
Ntar lo juga kesenengan.
Kesenangan kenapa coba?
Ih, kesenangan liburan lah.
Mama mikirnya apaan sih?
Otaknya langsung teriak.
Udah terima aja sih.
Makin repot deh ah.
Ya udah, makasih ya.
Sama-sama. Jangan lupa suruh Pak Bos minum ya.
Selamat liburan, Mbak Andin.
Selamat menikmati liburannya.
Yang betah-betah ya liburannya ya.
Ya udah kalau gitu gue pergi dulu ya. Ya.
Kalau misalkan ada apa-apa tolong telepon gue atau Mas Al ya.
Siap, Bu Andin.
Iya, jangan lupa.
Kalau dia minum, oh, langsung jadi tuh kembar.
Kopi kek, teh kek, atau jus?
Ini pasti tanda bukti cintanya Ayang Kiki kepada Uya.
Tahu aja Uya lagi aus.
Allah, apaan sih Mir?
Lu habisin semua?
Jadi pada kaget begitu.
Mbak Mir, alamat ini, Mbak Mir.
Itu tadi gue bikinin buat Pak Bos sama Andin yang mau liburan.
Jamu racikan gue.
Lagi lu main nenggak gitu aja sih.
Sampai habis lagi.
Lo harus cari pasangannya dulu.
Kan udah ada.
Tapi belum dihalalin.
Jangan maju-maju ya Uya.
Sampai besok Uya nggak boleh deket-deket lagi sama Kiki.
Lah itu dia ngapa ke sana?
Ngeliatin gua kayak gitu?
Muka colok mata lu.
Melet-melet segala lagi lo.
Nah, si Incus ya.
Galak amat pakai mata pengen dicolok.
Nggak ada tanggung jawabnya pisan.
Apa yang mau dikampak ya?
Waalaikumsalam warahmatullahi.
ayo duduk yuk
Kata papa kalian mau liburan ya?
Kan kemarin liburannya nggak jadi.
Masih sempet nggak nih buat nyobain kopi di sini?
Ya sempet lah.
Aku sama Mas Al kan juga udah atur waktu.
Nanti kalian lihat-lihat aja dulu menunya ya.
Mau pesan apa?
Nih.
Coba papa kasih rekomen dong.
Macam-macam di sini. Kalau makanan ada iganya di sini enak.
Boleh deh cobain.
Saya angkat telepon sebentar.
bisa nggak telepon sebentar pak
Aku.

aku pesen aja deh
Kasih.
Kamu sama papa dulu ya.
Sebentar ya, Pak.
Jadi kamu sama Al mau liburan ke mana?
Gak terlalu jauh sih, Pak.
Rencananya kita mau liburan ke Bogor.
Udah, biar papa aja.
Ya, mau cari apa, Bu?
Gelang, kalung atau anting?
Saya mau cari anting hadiah untuk anak saya, Mbak.
Kayaknya yang ini deh, Mbak.
Bukan antingnya mama.
Bukan, ini antingnya Elsa.
Karena Papa ingat sekali.
Waktu itu papa nemenin mama ke toko perhiasan.
Beli anting ini buat Elsa.
Kenapa sama ini mama bilang kalau anting itu punya mama ya?
bukan ini antingnya mama
Sebenarnya aku mau balikin anting ini ke mama.
Karena aku pikir ini antingnya mama.
Balikin aja ke Elsa.
Nggak usah buru-buru.
Lakukan dengan rapi dan meyakinkan.
Biar stretching aja biar nggak sakit lagi.
Oh, udah datang kopinya?
Ini americano dipesenin sama Andin.
Enak sekali, Pak.
Pak, jujur papa tahu kan aku gak suka kopi kan?
tapi kopi papa ini kok enak banget
ya enak sekali
ya enak sekali
Sih.
ya enak sekali

Bener.
Dan saya memang bukan pecinta kopi sih, Pak.
Dan bukan penikmat kopi.
Jadi ini enak sekali loh.
Ini kalau misalkan nanti saya kapan-kapan mau pesan untuk kantor.
Bisa diantar kan ya?
Karena di sini juga ada sistem delivery-nya juga.
Dan juga udah masuk ojek online.
sukses ya pak
aku juga senang
Terima kasih doanya ya.
Nanti aku akan sering main ke sini lagi.
Harus dong, harus dong.
Mau langsung berangkat? Mumpung masih pagi.
Hati-hati di jalan.
mau langsung jalan sekarang
mau langsung jalan sekarang
Mau langsung jalan sekarang?
Senang-senang di sana.
Anting itu ada sama Kak Rafael.
Harusnya aku udah dapetin anting itu, Ma.
Tapi tiba-tiba Kak Rafael ngebatalin buat ketemuan.
Kok bisa anting itu sama dia?
Katanya sih dia nemu di kafe, mah.
Dan dia mau balikin ke Mbak Andin.
Awalnya aku bilang kalau itu anting mama.
Tapi pas aku mau ketemu sama dia.
Dia malah ngebatalin.
Pasti dia mau ngembalin ke Mbak Andin, mah.
Harusnya Andin memberikan anting itu ke aku sekarang.
Apa Rafael belum kasih antingnya ke Andin?
Tapi masa belum?
Semoga Allah senantiasa menjaga keutuhan rumah tangga anak kita ya.
Bapak pemilik Kopi City kan?
Kalau kopi yang cocok untuk lambung yang kurang kuat itu kopi apa ya?
Oh, sebentar, sebentar ya, Ma ya.
Kita lihat menunya aja ya.
Terima kasih, Pak.
Oh iya, kebetulan, Bu.
Besok ada acara lomba menghias sepeda.
Murid bersama keluarga.
Dalam rangka ulang tahun Kiddy House.
Semua murid diminta untuk ikut berpartisipasi.
Pasti seru sekali ya acaranya ya.
Saya permisi ya.
Aduh, bener juga ya.
Oh, aku tahu.
Om Baik pasti mau temenin aku.
Untuk hias sepeda.
Oh iya, bener juga ya.
Nanti Oma telepon Om Baik deh.
Sekarang Rena masuk ke kelas ya.
Oma telepon Om Baik ya.
Pinter juga idenya ya.
Oke, kalau gitu saya telepon Nino deh sekarang.